Tim penyidik Siber Bareskrim Mabes Polri menangkap satu orang tersangka.
Penghinaan dan pencemaran nama baik Ketua DPR RI Setya Novanto.
Melalui meme yang saat terbaring di rumah sakit.
Menurut polisi, pelaku sengaja membuat meme tersebut secara pribadi.
Untuk sekedar iseng tanpa ada suruhan orang.
Tim kuasa hukum Ketua DPR RI Setya Novanto.
Mendatangi kantor Direktorat Cyber Barreskrim Mabes Polri, Jakarta Pusat.
Mereka ingin mengetahui perkembangan penyelidikan laporan.
Dalam kasus pencemaran nama baik.
Dengan tersangka seorang wanita bernama Dian Kemala Arizik.
Ia yang berhasil ditangkap di kediamannya di daerah Tangerang, Banten.
Menurut polisi, tersangka melakukan tindakan menyebarkan fitnah dan pencemaran nama baik.
Melalui di akun media sosial Instagram dengan nama Dazzling Dian.
Dengan mengunggah foto saat Ketua DPR RI terbaring di rumah sakit pada bulan Oktober lalu.
Dalam pemeriksaan, motif tersangka membuat meme.
Dilakukan secara pribadi tanpa ada orang suruhan.
Yang membayar tersangka untuk melakukan penyebaran.
Atas perbuatan tersangka yang berprofesi sebagai penari tersebut,
Dicarat dengan pasal berlapis, yakni pasal 310 dan 311 KUHP.
Tentang pencemaran nama baik dan fitnah.
Dengan ancaman hukuman pidana selama 5 tahun.
Telah dilakukan penangkapan terhadap
Dari DM ya, yang bersangkutan diduga telah melakukan.
Kejahatan cyber yang termasuk dalam pasal 27 ayat 3.
Yaitu melaksanakan atau melakukan fitnah terhadap pelapor.
Tadi malam kita sudah lakukan penangkapan terhadap yang bersangkutan.
Dan sudah dalam pemeriksaan.
Dari pihak kami Bareskrim Polri.